Seperti inilah pakaian yang identik dengan jamaah haji yang melaksanakan ibadah di Tanah Suci.
Untuk laki-laki, dua helai kain tak berjahit dan bagi perempuan pakaian menutup aurat dan disunahkan berwarna putih.
Memulai perjalanan haji dari tanah air, rombongan kami akan melaksanakan haji tamatu.
Yang berarti sebelum puncak pelaksanaan ibadah haji di Arafah 9 Zulhijjah.
Jemaah diharuskan melakukan ibadah umroh terlebih dahulu.
Perjalanan dari Jakarta, kami mengambil mikot di atas wilayah Yalamlam, Arab Saudi.
Beberapa saat yang lalu, awak kabin menginformasikan kepada kita bahwa beberapa waktu ke depan kita akan sampai di Yalamlam. Yalamlam adalah salah satu titik tempat miqat bagi jamaah haji dan umroh. Sehingga setelah ini para jamaah haji akan bersiap-siap berihram.

Rukun haji dan umroh untuk jamaah.
Pria akan menggunakan dua.
Kain ihram menggunakan satu jamaah.
Kita akan.
Menggunakan pakaian yang menutupi aurat.
Dengan panjang.
Dua merupakan orang terlihat.
Jadi saya akan siap-siap.
Jadi masih menunggu antrian yang cukup banyak.
Setelah menggunakan pakaian ihram dan mengucapkan niat ihram untuk umroh.
Ada sejumlah aturan yang wajib ditaati.
Di antaranya dilarang menggunakan wewangian.
Dilarang memotong seluruh rambut di badan.
Potong kuku, berbantah-bantahan.
Mencacimaki, membunuh binatang.
Memotong tumbuhan, hingga meminang atau menikah. Disunahkan.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Yang mana tanda bahwa kita ini siap.
Perintah Allah untuk dikerjakan.
Makanya di sini adalah meninggalkan segala-galanya.
Termasuk bajunya dia, yang paling inti manusia itu biasanya adalah baju.
Untuk menutup auratnya, menutup yang dia tidak ingin orang lain lihat.
Dan juga untuk menghiasi ini semuanya.
Dilepas, semuanya dilepas.
Hanya taat kepada Allah.
Menggunakan dua helai pakaian atau selendang.
Satu namanya yang di atas Rida.
Itu menunjukkan bahwa kita siap dan dari situ kita.
Setelah berihram, ibadah umroh dimulai dari tawaf 7 kali mengelilingi Ka'bah.
Sa'i 7 kali melintasi Bukit Safa dan Marwah.
Dan diakhiri dengan tahalul.
Atau memotong sekurangnya 3 helai rambut.
Mekah, Arab Saudi.